Saudara sekalian, kami tadi diterima oleh Bapak Presiden sekitar jam 2.15 menit.
Langsung dipimpin pertemuan oleh Bapak Presiden dan kami dipimpin oleh Pak Gunawan Muhammad.
Pertama, tadi Bapak Presiden di depan kami mengatakan sangat menghargai aspirasi yang disampaikan oleh mahasiswa di seluruh Indonesia.
Dalam bentuk unjuk rasa selama 2 hari atau 3 hari berturut-turut, karena itu adalah hak yang dijamin oleh konstitusi.
Kami juga menghargai mahasiswa karena kami dulu juga.
Ikut demo-demo seperti itu.
Jadi kita anggap itu bahwa ada penumpang dan sebagainya itu tidak menjadi arus utama.
Bahwa ada orang nyelundup ikut masuk gitu, nyelusup itu tidak bisa dihindari.
Tapi itu tidak ada pengaruhnya pada aspirasi utamanya.
Yang kedua, kami mengapresiasi DPR dan pemerintah yang telah bekerja dengan sesungguh-sungguhnya.
Sehingga melahirkan beberapa.

dan mereka melaksanakan tugasnya
Kami apresiasi sepenuhnya.
Tetapi karena masih ada beberapa hal yang mungkin belum sesuai dengan aspirasi masyarakat.
Baik dalam bentuk substansinya memang berbeda maupun dalam cara menafsirkannya.
Maka kompromi-kompromi untuk menyelesaikan masalah ini harus ditempuh.
Dan kami tadi rombongan menyampaikan.
Sampaikan terima kasih kepada Bapak Presiden yang telah juga mengambil inisiatif dan menyatakan sikap.
Untuk menunda pengesahan beberapa rancangan undang-undang yang sangat penting.
Bagi masa masih penegakan hak asasi dan pemberantasan korupsi ke depan.
Yaitu rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, rancangan Undang-Undang Pertanahan.
Rancangan undang-undang pemasyarakatan dan lain-lain yang sudah dinyatakan.
Ditunda dulu untuk dibahas kembali pada saatnya dengan menampung masukan. Kemudian khusus untuk
rancangan undang undang pemasarakatan dan lain lain yang sudah dinyatakan
Melalui prosedur konstitusi yang sah. Tetapi masih bermasalah ternyata, tidak cocok.
Atau tidak bersesuaian dengan kehendak masyarakat pada umumnya yang diekspresikan oleh kampus-kampus.
Ribuan dosen, ratusan guru besar, kemudian puluhan ribu mahasiswa, gerakan civil society dan sebagainya.
Menyatakan bahwa itu belum bisa diterima untuk diterapkan di tengah-tengah masyarakat.
Oleh sebab itu kita mendiskusikan opsi-opsi.
Bagaimana cara menyelesaikan itu?
Opsi yang pertama ada legislative review.
Legislative review itu artinya ya nanti disahkan kemudian dibahas gitu.
Pada berikutnya kan biasa terjadi revisi undang-undang yang sudah disahkan.
Lalu yang kedua, judicial review.
Sudahlah Mahkamah Konstitusi, itu opsi yang kedua.
Lalu ada opsi lain yang tadi cukup kuat disuarakan.
Yaitu lebih bagus mengeluarkan Perpu.
Agar itu ditunda.
Dulu sampai ada suasana yang baik untuk membicarakan isinya, substansinya.
Dan karena ini kewenangan presiden, kami semua hampir sepakat menyampaikan usul itu.
Presiden juga sudah menampung.
Dan pada saatnya nanti tentu yang akan memutuskan itu istana.
Dan kami akan menunggu dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Saya kira itu dari kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau misalnya Perpu, Prof, kan harus ada kegentingan yang memaksa, Prof.
Kalau keluarkan Perpu kan harus ada kepentingan yang memaksakan.
Kajian kegentingan yang memaksa yang diusulkan, kondisinya seperti apa? Oh,
Tidak dikaji itu.
Kalau itu gampang lah.
Gampang kan, kan memang sudah agak genting nih.
Itu hak subjektif.
Bisa juga hak subjektif presiden.
Menurut hukum tata negara tidak bisa diukur dari apa genting itu.
Menyatakan, oh keadaan masyarakat dan negara begini saya harus ambil tindakan, itu bisa.
Dan itu sudah biasa, tidak pernah dipersoalkan orang.
Berarti kondisi saat ini sudah mencerminkan bahwa kondisi sudah genting karena ada gerakan mahasiswa, ada pelajar, seperti misalnya apa ini sudah Jangan menjebak dulu, nanti DPR-nya marah. Presiden telah menandatangani undang-undang tersebut, Prof.
Pak Presiden kan belum.
jangan menjebak dulu nanti dpr nya marah

Nanti biar diolah lagi.
Itu aja yang substansi dulu.
Itu menunda atau
Nanti saja gitu.
Ada tim hukumnya nih di istana.
Ya, demikian tadi pernyataan Presiden dan juga Profesor Mahfud MD yang mewakili sejumlah tokoh nasional.
Atas hasil dari pertemuan yang berlangsung pada pukul 2 siang tadi.
Ada beberapa hal yang kemudian disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Di antaranya mengenai.
Tanggapan bahwa dalam pertemuan tersebut membahas mengenai upaya untuk mengurangi dampak dari asap akibat kebakaran hutan dan lahan yang sudah mulai terlihat hasilnya.
Kemudian juga masalah RKUHP yang kemudian memancing adanya aksi unjuk rasa baik itu mahasiswa dan berbagai lapisan masyarakat.
Serta masalah Undang-Undang KPK di mana ada tuntutan Presiden untuk mengeluarkan Perpu KPK.
Namun Presiden menanggapi permintaan ini bahwa.
Keputusannya nanti akan disampaikan sesegera mungkin dengan melakukan pertimbangan terutama dari sisi kalkulasi politik.
Dan Presiden tadi juga menyampaikan bahwa dia mengapresiasi aksi unjuk rasa yang dilakukan oleh mahasiswa dalam beberapa hari terakhir.
Dan direncanakan Presiden akan bertemu dengan mahasiswa esok hari.
Utamanya adalah dari perwakilan Badan Eksekutif Mahasiswa.